Waktu saya dulu ikut kontes begini.
Menang gak, Pak?
Ya enggak lah, saya ini.
Itu namanya nggak benar tuh beritanya.
Emang tadi tuh Boy sempat cerita sama aku, Pi.
Katanya dia tuh dikejar-kejar sama anak Black Cobra.
Nah, pas dia lagi ngebut ngebutan sama anak Black Cobra itu.
Berusaha buat ngelariin diri dari anak Black Cobra.
Tiba-tiba ada orang nyebrang seenaknya.
Nah, Boy itu udah berhasil ngeles, Pi.
Dia tuh gak kena sama sekali.
Gak kesenggol sama sekali.
Terus tiba-tiba dia jatuh sampai berguling guling kayak gitu.
Dan kenapa Boy nggak turun?
Karena tadinya kan Boy pikir orangnya nggak kena sama sekali.
Ya makanya itu, Pi, aneh kan?
Papi jadi khawatir sama kamu, sayang.
Apa lebih baik kamu agak jauh-jauh dikit dulu dari Boy gitu?
Malahan Reva mikirnya nih kayaknya cuma rekayasa aja deh.
Dari anak anak black cobra itu.
Iya, papi jadi ingat omongannya Adriana.
Alex punya rencana jahat kan.
Ya, takutnya ini adalah bagian daripada rencana mereka.
Bisa jadi sih, Pi.
Semoga aja nggak kenapa-napa deh nanti.
Sayang, kamu sampaikan ke Boy.
Boy harus lebih hati hati lagi.
Karena bisa jadi.
Mereka punya rencana jahat yang lainnya.
Iya, Pi. Nanti aku pasti sampein ke Boy.
Makasih ya, Pi.
Alhamdulillah dikasih pulang cepat sama Pak Dokter.
Ya, Abah, alhamdulillah.
Tapi Neng masih ngerasa badan Neng capek banget, Bah.
neng mau langsung ke kamar ya abah
Makasih ya udah jagain Neng di rumah sakit.
Ya, sami.
Neng sembuh kan ya.
Eta nu ngaranna si Kemot.
Datang ke rumah sakit.
Teh naon maksudnya teh, ha? Udah jelas.
Jelas dia teh bikin sakit si.
Bah, mungkin si Kemot itu teh masih nyaah.
Sama si Neng.
Kalau love teh.
Kudu ngejaga perasaan.
Atuh jangan main tinggal gitu aja.
Harus ada pertimbangan.
Harus ada iba.
Terus wani-wanian datang lagi ke rumah sakit.
Eh, nah jadi marah-marah sama saya.
Si Kemot.
Kamu ada di sini?
Mot, kamu sakit juga? Hah?
Eh, Ding, si Kemot ini sehat.
Paling mau ketemu sama si Neng.
Maafin aku karena udah bikin kamu kayak gini.
Kalau kamu segitu sedihnya.
Kalau kamu segitu cintanya sama aku.
Gue gak boleh sedih.
Gue gak boleh ingat lagi Mondi.
Gue pasti bisa dan gue harus bisa buat move on.
Dan gue harus bisa buat ngelupain Mondi.
Tadi gue sempet jenguk Raya ke rumah sakit.
Terus gimana, Man?
Alhamdulillah dia udah boleh pulang sih.
Yang penting sekarang lo lega kan?
Udah minum dong.
Masa lo yang traktir.
masalah lo yang karakter gue
Ya, gue tahu sih.
Gue pengen bisa ngelupain Raya.
Meskipun itu berat banget buat gue.
Dan gue juga pengen.
Raya sama lu kan bakalan jadi saudara.
Jadi gimana caranya juga.
Lo harus bisa deketin dia, Mon.
Ya walau bukan jadi cewek.
Sekarang.
Buat sekarang susah banget buat gue.
Gue masih sayang sama dia bukan.
Bukan sebagai saudara.
Gue masih sayang sama dia sebagai.
Sebagai cowok dan cewek.
Iya sih, Mon.
Kalau gue di posisi lu juga.
Cuma dibalik itu semua.
Lo juga harus bisa mentingin perasaan Raya juga dong, Mon.
Sekarang lo udah bisa nata hati lo.
Dan lo juga harus bantu dia.
Dan bisa nerima lo sebagai saudara.
Gue gak tahu.
gue nggak tahu
Gue gak tau mulai dari mana dan gimana caranya.
Tapi gue bakal terus nyoba, Ki.
Gue bakal terus nyoba.
Ya gimana caranya gue bisa nganggep Raya itu sebagai saudara gue nantinya.
Gila, itu pasti bakal susah banget buat gue.
pernah tanya apa
Ah, bebep. Reva mah gak mungkin deg-degan lah.
Reva kan orangnya cerdas dan wawasannya luas.
Oh, jadi maksud kamu ya, aku nggak cerdas gitu. Wawasan aku nggak luas gitu. Oke.
Perasaan aku gak ngomong gitu deh, Beb.
Tahu Mel, nih si Ian tega ya emang sama pacar ngomong kayak gitu.
Rese kalau temen lu harusnya ngedukung gue dong.
Wah, udah mau pulang kalian?
Eh, Reva, gimana persiapannya? Deg-degan gak kamu?
Tuh kan, Pak Amir aja nanya, Reva tuh deg-degan apa enggak?
Aduh, udah deh, kalian ini gimana sih? Pacaran malah berantem terus.
Ya agak deg-degan sih, Pak. Maklum kan pertama kalinya.
Kalau begini mah jadi ingat waktu saya dulu ikut kontes begini.
Menang gak, Pak?

Ya enggak lah, saya ini cuma mau mengingatkan kalian.
Boy sama Reva itu harus tetap semangat.
Harus rajin berlatih, harus sering baca buku.
Dan tunjukin nanti sama juri kalau diri kalian itu apa adanya.
Nanti juri juga punya penilaian soal diri kalian.
Ya, seperti kami guru-guru di sini.